Saya dididik untuk taat dan patuh serta tidak mempertanyakan perintah atasan saya.
Oke, jadi untuk tahun 2023 ini kita ini kan.
Pertama saya bergabung di Baitul Quro itu.

Yang ikut bertanggung jawab terhadap eksploitasi alam di Bangka.
Jadi memang perlu dialog.
Bingung, Cijedil tuh daerah mana yang mau saya berhenti gitu ya. Sampai akhirnya kita.
Yang tertarik untuk kerjasama dengan Pertamina, khususnya adalah karena kita sudah berhasil melakukan CCUS ini di Jatibarang bersama dengan partner dari Jepang.
Bagaimana dengan catatan utang pemerintah, utang publik begitu?
Aspek dari aspek transport ya biasanya mereka cover.
Cuma saya merasa wah, ilmunya itu sudah bermanfaat gitu, alhamdulillah.
Suhu cuaca di sana lebih panas.
Apa namanya, di sekitar lokasi gempa.
Itu masih menggunakan masker di outdoor.
Tapi kemudian di sisi yang lain.
Tahun ini ada 8 kelas UKT di Unpad.
Open field, tapi harus ada drip irigasinya.
Gue pertama kali nonton basket yang seru tuh.
Dalam rapat kerja kemarin menyebutkan.
Daya Saing ya, karena Menko Polhukam.
Jadi ketika kita ketemu tuh nanti kan misalkan kita ada kendala lagi belajar, misalnya lagi belajar Charlier gini.
Ini kan memang bisa dikatakan bervariasi begitu ya, Mas.
Kalau sudah berangkatkan umroh orang tuanya.
Atau dining set dengan meja panjang dan jajaran menu yang terkesan lebih formal.
Karena itu dulu sawah, kemudian bawahnya itu adalah.
Serta kue untuk ajang silaturahmi.
Sistem integrasi transportasi antar moda yang aman, nyaman, dan terjangkau di Jakarta dan daerah penyangga.
Ya mungkin selama itu saya belum ngaji.
Tersangka terancam hukuman 6 tahun penjara.
Terus habis itu terus ketemu dengan teman-teman tunanetra.
Dan di sini awak media sempat bertanya-tanya apakah mungkin pemeriksaan sudah selesai, namun setelah ditelusuri lebih lanjut oleh awak media di sini.
Sehingga kita melihat ada prinsip keadilan perpajakan.
Dan mereka punya cita-cita ingin hebat karena ingin bisa membantu orang lain.
Apalagi ada booster kedua. Ada booster kedua.
Yang di Popmi itu kan seru banget tuh.
Lebih ngeri. Tahun itu Garuda bener-bener.
Tapi orang juga bisa relate dari Jerman atau di mana bahwa permasalahan manusia.
Kualitas air di Kalimantan ya.
Apalagi kalau kemudian perangnya mulai ada penyelesaian.
Pokoknya juara, enak banget.
Bahkan kalau negara yang lebih rendah kita ya seperti Saudi yang jelas.
Kalau mereka suruh goodbye terhadap batu baranya, mereka rasakan bahwa itu implikasi sosial politiknya luar biasa.
Punya hydro potensi matahari.
Dengan melihat situasi atau tren startup saat ini, Mas Bima.
Mohon maaf Pak Iman, memang kita tentunya ini menarik sekali untuk dibahas.
Keluarlah angka 271 triliun rupiah.
Reason why the lender is taking security over the asset.
Kita butuh adalah banyak faktor dan aspek.
Kelihatannya sih gampang ya, tapi namanya anak-anak ada yang ngasih nasinya kebanyakan.
Angka putus sekolah di Desa Gintung Cilejet.
Karena gue melihat ada sebuah progres.
Dan ternyata salah satu yang saya temui, Mas, setelah ngulik-ngulik jurnal juga.
Gue pertanyakan aja masyarakat yang mana pengen Shin Tae-yong.
Pengunjung hanya perlu mengeluarkan uang untuk biaya parkir kendaraan.
Kalau kita lihat bahwa fiskal atau APBN menjadi instrumen utama dalam menghadapi pandemi, dalam memulihkan ekonomi.
Kita lihat ini dari panel layar yang ada di kantor gedung BMKG.
Seperti apa pengaplikasiannya? Yuk kita cari tahu.
Nanti tahun ini mungkin stop timah, tahun depan stop boksit.
Aduh, pasti bau dan juga jadi sarang penyakit.
Di area sekitar halaman RSUD Sumedang ini.
Karena dengan menyebarkan lagi, dengan membuat jadi viral.
Ini yang menyebabkan harga gas.
Wendy mengaku setiap semester ia harus menyiapkan sekitar 20 juta rupiah.
Membuat anak-anak di Gintung Cilejet harus berhenti sekolah atau berkegiatan lainnya.
Terus udah kayak mulai longgar kan di Jakarta.
Oh, kalau yang dari itu sih.
Pengisi suara, dan lain sebagainya.
Bapak Kos Gusti adalah seorang tunanetra.
Per bulan. Jadi 15 juta.
Karena tiga hal yang harus kita perhatikan.
Menurut saya sih boleh-boleh aja ya, hanya sebatas wajarnya aja ya, dan tidak di bagian yang sensitif.
Lonjakan penumpang yang begitu signifikan pada hari-hari kerja setelah Hari Raya Idul Fitri.
Kenapa kita nggak ngejaga kesehatan kita agar nggak keluar biaya, nggak keluar waktu?
Disiapkan juga koridor atau lorong yang menghubungkan kandang adaptasi dengan daerah habituasi yang mirip dengan habitat asli mereka.
Pria 50 tahun yang berprofesi sebagai dosen ini.
Selain itu, bandrek memiliki banyak khasiat.
Kelly Moss adalah direktur konten di Mozo.
Berakibat pada ekonomi seperti apa?
Nah, kembali lagi ke pertanyaan lu.
Dengan growth maka job creation terjadi.
Tapi anak muda yang tinggal di Aceh, di Papua, apa pun pendidikannya, pilihannya, itu concern sama isu ini.
Kita tahu Rubiales karena kasus. Karena kasus.
Menjadi ramai dengan kehadiran anak-anak.
Bisa bertahan bahkan tumbuh di era digital.
Salah satu syarat ke IBL.
Ini akan sangat terkait dengan tujuan pemerintah untuk mengurangi kemiskinan ekstrim.
Nggak semua orang punya beda pendapat.
Biar Singapura yang koleksi Piala Ciki.
Ini saya sudah bekerja sama dengan pemuda setempat untuk membuat contohnya turnamen ya.
Kalau ada umur 13, 14 yang bagus di tag di.
Tapi gue rasa tidak fair untuk membandingkan.
Tapi gue lihat mereka setiap hari masih latihan.
Ada pula anak yang mengalami gangguan psikologis dan terpaksa putus sekolah setelah menjadi yatim piatu.
Main posisi berapa? Gantiin Kelly Purwanto.
Lihat juga data, misalnya data BPS misalnya. Ya.
Dari perang yang konvensional.
Gue juga tahu gara-gara kompetitor, Bu, makanya. Oh iya.
Nah, ini cara motongnya nih.
Kalau saya sih balik lagi ya, beli sesuai kebutuhan aja.
Iya. Kayak Reinders misalkan yang sekarang.
Dan juga ini sangat luar biasa lah.
Meski jumlah kasus kebakaran di Surabaya terus menurun dalam 2 tahun terakhir,
Kalau kita bisa menghadapi musim.
Sebelum mendapat bantuan dari Yayasan Roda Harapan Indonesia.
Kegiatan antarjemput tunanetra mengaji tak pernah berhenti.

Udah dengan statistik gue musim ini bagus.
Nah, dari situ kita muncul, oh kenapa kita nggak bikin aja sushi class for kids.
Ternyata biaya untuk berkuliah khususnya di perantauan.
Yang baru memulai karir gitu.
Pukul 8 dia sudah berada di peron.
Padahal gue pengen banget sebenarnya main di tim itu.
Selamat pagi, kabar baik, terima kasih. Baik.
Dan kebutuhan pokok anak-anak Baitul Quro.
Jadi kalau kita ngomong tentang misalnya kita cerita misalnya Yumi gitu ya.
William udah gak main.
Baik itu terutama di Jakarta dan daerah-daerah pinggiran.
Ini sebabnya apa sih kita sekarang kok surplus perdagangan kita?
Bapak Prabowo dan Mas Gibran.
Ada satu tempat yang tak boleh dilewatkan.
Bergantung pada vaksinasi, bergantung pada perbaikan mobilitas.
Salah satunya Amit Rashid yang berhasil masuk jurusan pendidikan agama Islam.
Jadi memang kalau udah ada tempat restoran atau tempat makan.
Berkat ketekunannya berorganisasi dan mengajar.
Pemainnya, saya ini pengen jadi warga negara Indonesia.
Seperti masa sebelum pandemi.
Itu tugas kita untuk mengajari dan memberikan edukasi politik ke adik-adik kita maupun generasi kita agar tidak apatis dengan politik.

Jadi kami kira di sini.
Untuk menyatakan kapan dicabut secara resmi.
Dan juga bicara hal yang
Buat gue. Akhirnya gue ambil keputusan yang.
Wah wah, kasihkan milik kambing sampai lupa.
Jika tidak berada di area yang sama, jarak stasiun dengan halte Transjakarta tidak boleh lebih dari 500 meter.
Bahkan paling kecil di sini 1 tahun 9 bulan.
Sekarang semester 2 juga sama, 3,5 sampai 4 juta.
Totalnya 77 juta ton harus keluar dari Ukraina, tapi tidak bisa keluar karena masalah jaminan keamanan dari Rusia.
Nah, yang Anda lihat di layar kaca ini adalah warga yang baru saja tiba dan juga transit di Stasiun Manggarai.
Oke, kalau sudah matang langsung kita angkat.
What next after Shin Tae-yong?
Sebelumnya itu saya masih nggak bisa ngaji.
Oke, artinya belum bisa membawa dan menjadi representasi begitu ya bagi anak muda ini.
Nikel dan turunannya, boksit sudah.
Coach Justin dan Akmal Marhali.
Yang kepada Tuhan itu udah nggak bisa ditawar dan tidak akan berubah karena itu adalah panggilan Tuhan. Kita pun kembali
Misalnya networking, di sana kan banyak dana-dana hibah, funding, grant ya.
Meski terlihat seperti gerakan sederhana, saya kesulitan mempraktekkannya.
Tetapi ada tiga yang perlu diperjelas kepada masyarakat.
Ya, kalau berat ya berat ya.
Karena itu ada lahan luas yang buat kumpul-kumpulnya anak muda sampai ke Pekansari.
Gusti juga berharap akan lebih banyak orang peduli kepada kaum disabilitas, termasuk para tunanetra.
Biar ada tenaganya kita sarapan dulu.
Derek kalau nggak salah pernah juga di hitam putih.
Dengan kartu sudah bisa, cuman belum murah.
Artinya bisa menanggulangi permasalahan ini.
Apalagi kemudian dengan karakteristik kalau Anda mengatakan kedekatan tadi ya Pak.
Ataupun winter ini karena bisnisnya tidak membutuhkan bakar uang atau promo cashback.
Pakar keuangan CaStar, Steve Mickenbecker, mengatakan para peminjam memiliki pilihan.
Di Indonesia nih Bu, kemarin Presiden Jokowi baru mengumumkan pelonggaran penggunaan masker.
Kita kemudian punya golden generation berikutnya.
Diapresiasi oleh sekelompok orang.
Kenikmatan Allah yang ada. Dengan hafal Al-Quran menjadi orang-orang hebat di mata Allah.
Gula darah metabolismenya akan meningkat.
Bahkan BMKG mengatakan hingga November Desember masih belum akan ada hujan.
Kemampuan mereka dinilai lebih dari sekedar memadamkan api.
Kan akhirnya performanya juga nggak akan bagus.
Hasil foto saya sudah dicuci cetak.
Dalam perbaikan sepak bola Indonesia.
Dan juga cari yang anti mainstream.
Kan pengennya UPH, kalau misalkan nggak UPH, UNAIR.
Atau belum nantinya jika memang gedungnya dianggap sudah kembali aman.
Waktu itu kemudian kita melakukan pembatasan membantu UMKM secara cash.
Nah, hal hal semacam ini PR yang tidak mudah untuk bisa dikerjakan oleh para caleg muda.
Yang rata-rata penumpang LRT itu adalah penumpang pekerja kantoran.
Taruhlah tadi batu bara sudah mulai normal, CPO kita mungkin sudah mulai turun kira-kira.
Sinergi vertikal dari atas sampai bawah.
Dan survei Februari 2021 itu turunnya 1 juta.
Pokoknya kalau nggak salah IBL akan memberikan waktu kepada tim paling nggak 1 sampai 1,5 bulan buat persiapan.
Bisa, soalnya kan juga makin ke sini model batik itu kan beragam ya.
Berarti itu kayak SMA, SMK kali ya, Mas?
Ini penting utamanya yang berkaitan dengan ekonomi itu UMKM.
Meskipun demikian, KSP memiliki keunggulan dibanding pinjol.
Rasa percaya diri agar anak-anak yatim bisa kembali semangat melanjutkan kehidupan, termasuk.
Menjadi dua faktor terbesar penyebab kelahiran prematur.
Langit cerah, bintang bermunculan.
Luka-luka dari gempa ini adalah 3 orang.
Untuk pengobatannya ini kita harus bersama-sama ya.
Sehingga semua kebijakan-kebijakan harus hati-hati.
Sudah 8 tahun, lalu kendalanya apa selama itu tidak ditemukan?
Jika Anda berada dalam situasi sulit.
Membutuhkan waktu 45 menit.
Tapi kali ini obrolannya nggak cuma sekedar Citayam Fashion Week aja.
Raya yang mengarah ke kawasan Gunung Sahari, Jakarta Pusat. Tak sedikit dari pengendara roda 2 maupun roda 4 yang nekat menghindari kemacetan dengan menerobos jalur bus Transjakarta.
Tadi udah dijabarkan sama Mas Burhan, kenapa sih akhirnya mereka memilih untuk apatis.
Lalu diam pasrah menyatakan bahwa demam berdarah sudah aman.
Jadi kita harus realistis saja bahwa pemain yang kita dapatkan.
Sebenarnya respon masyarakat saat itu seperti apa?
Bahkan yang sekarang Yesus Jardim anaknya Elisa Ngelo gitu kan.
Atau pendapatan dari selisih harga saham yang tinggi.
Publik tengah ramai membicarakan kasus penganiayaan yang dilakukan anak pejabat Ditjen Pajak Jakarta Selatan Mario Dandy Satriyo terhadap anak tinggi GP Ansor Cristalino David Ozora.
Dan lain-lain buat acara-acara atau event-event tertentu.
Bener-bener terakhir aja, bener-bener kayak kita mati-matian.
Karena kepiting ini satu bisa untuk lokal, satu bisa untuk ekspor.
Pak Syaiful, memang tetap ada protokol kesehatan dan juga indikator-indikator tertentu yang memang harus diterapkan dengan ketat begitu ya.
Masih banyak warga yang belum mengetahui sudah dimulainya vaksinasi untuk masyarakat umum.
Sama Coach Ocim satu lagi, ada lagi. Iya, Ocim.
Nah, ternyata selain tadi eksploitasi lahan, mereka berebut sepertinya ya.
Justru sekarang karena kita tahu sepak bola kita stuck.
Iya, yang kelas 11-nya camp yang pertama tuh cuma masuk nominasi doang.
Mereka fokus meminjamkan inkubator gratis.
Mereka juga lihat volatilitas harganya itu membuat ketidakpastian.